Tentang ayah kamu. Tante, kita kan udah pernah bicara soal... Bukan, bukan itu, Amira.
Tentang kematian ayah.
Tante udah dapat buktinya.
Tante udah tahu.
Kalau ternyata suami tante yang udah bunuh ayah kamu.
Ini kamu lihat, Amira.
Kalau ada orang yang nanya soal ini,
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Tante ngapain kasih video ini ke aku, Tante?
Buat apa Tante ngasih lihat ini semua ke aku?
Pak Prabu itu kan suami Tante, Tante nggak perlu nunjukin ini semua ke aku, Tan.
Tante nggak tahu, Amira.
Tante itu cuma merasa kalau.
Tante itu harus.
Kamu bayangin kalau jadi tante, Amira.
Tante itu baru tahu.
Ternyata selama ini Tante udah menikah.
Dan hidup bersama seorang pembunuh.
Saya juga merasa.
Ini semua nggak adil buat kamu.
Selama ini Tante selalu ngotot.
Selalu bilang kalau kamu itu pembohong.
Ternyata kamu benar, Amira.
Ternyata suami tante itu adalah seorang pembunuh.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Bukti itu bisa langsung buat Pak Prabu masuk penjara.
Buat bayar semua kesalahan yang bunuh ayah.
Tapi kenapa di satu sisi
Aku nggak tega.
Nggak tega sama pembunuh ayah itu.
Kenapa sih Pak Prabu harus bersikap baik sama aku?
Kenapa aku harus merasa nyaman dan dekat sama Pak Prabu?
Dia itu pembunuh ayah.
Ya Allah, dia itu pembunuh ayah.
Sebaiknya aku sholat dulu di sini.
Tolong bantu hamba untuk keluar dari masalah ini, ya Allah.
Aku sayang sekali sama ayahku, ya Allah.
Aku gak suka sama orang yang udah bunuh ayah aku.
Tapi aku nggak tahu kenapa sekarang aku nggak rela.
Kalau aku tahu Pak Prabu yang udah bunuh ayah.

Sekarang ya Allah.
Punya Asma.
Hasanah wa qina azabannar.
Rizky, aku benar-benar minta maaf ya, Rizky. Tadi ada keperluan sebentar.
Kamu dari mana aja sih?
Kamu nggak hafal-hafal ya? Aku pulang jam berapa?
Kamu keluyuran ke mana sih?
Aku dari tadi nungguin di sini, tau nggak?
Aku tahu kamu pasti marah banget sama aku, Koki.
Tapi aku janji aku gak akan ngulangin hal ini lagi.
Kamu tuh belajar tanggung jawab dong kalau kerja.
Untung kamu punya bos aku.
Kalau orang lain gimana? Kamu udah dipecat.
Ya, aku ngerti.
Dia kenapa sih?
Kok tumben nggak ngelawan kayak biasanya?
Mukanya juga sedih banget.
Dari tadi gue bentak-bentak.
Cuma minta maaf doang, nggak seru banget.
Masuk, kita pulang.
Kenapa kamu tega, Mas Prabu?
Mas Prabu yang aku kenal adalah laki-laki yang baik.
Tapi kenapa kenyataannya seperti ini?
Tega Mas Prabu membunuh Mas Ihsan.
Selama ini apa semua senyum Mas Prabu palsu?
Apa semua kelembutan Mas itu bohong?
Selama ini aku merasa Mas Prabu begitu cinta sama aku.
Tapi apa mungkin seorang pembunuh bisa punya perasaan cinta seperti itu?
Entah bagaimana perasaannya mengetahui ayahnya dibunuh.
Dan pembunuh itu berani datang ke pemakaman ayahnya.
Dan aku selama ini gak percaya sama Amira.
Aku juga pasti sudah menyakiti hati dia dan Utari.